Sini kalau nanti Aksan sama ibunya datang ke sini, bisa membuat Aida lebih sakit lagi nanti. Iya, Pak. Saya janji.
Saya akan menjaga Aida dengan baik, Pak. Aida, kita pulang sekarang ya. Ya. Tante Nena di mana, Pak? Kok nggak ada? Aksan! Aksan! Aksan! Kok Aksan nggak ada? Jangan-jangan dia mau
Macam-macam lagi. Dia mau cari bukti kalau dia itu anaknya Umar. Firman, ada apa sih? Mumpung semuanya kumpul di sini, tolong jelaskan yang
Iksan ini anak siapa? Jadi tolong ibu jawab aku yang jujur.
Apa betul aku itu anaknya Bu Lila dan Pak Umar?
Apa benar Aksan anak Umar?
Kalau ternyata benar.
Itu artinya Aksan akan meninggalkan aku dan bersama orang tua kandungnya.
Sudahlah, kita hentikan saja kebohongan ini, Bu.
Jangan terus-menerus kita biarkan.
Membuat banyak orang sakit hati.
Ayo jawab pertanyaan saya.
Aksan ini anak siapa sebenarnya?
Aku nggak tahu lagi harus menjawab apa.
Mungkin aku harus ungkap semuanya.
Dan mungkin memang sekarang saatnya mengungkapkan yang sebenarnya.
Sebenarnya siapa bapakku?
Kalau aku bukan anaknya ibu dan Om Umar.
Apa benar dia ayahku?
Dan Ibu Lila adalah ibuku.
Kalau benar itu artinya ibuku sudah meninggal.
Aku yang merawat dia dari kecil.
Mereka nggak bisa mengambil Aksan begitu aja.
Aksan anak siapa?
Sebenarnya, sebenarnya, sebenarnya.
Ah.
kamu emang hebat

Rencana kita untuk mengacaukan keluarga ini ternyata berhasil.
Kamu tadi tahu kan kalau Nena itu menguping pembicaraan kita.
Jadi kamu mengarang cerita kalau kamu itu anaknya Umar.
Supaya Aida bisa kumat penyakitnya.
Karena dia mengira kalau dia bukan anaknya Lila.
Hebat kamu, Aksan.
Ternyata keluarga ini gampang sekali untuk dibohongi.
Kamu ini benar-benar keterlaluan.
Apa sih maksud kamu?
Teganya kamu bikin jantung Edo bermasalah lagi.
Jadi semua ini nggak benar.
Jadi Aida adalah anak saya.

Kurang ajar.
Jauh.

Kamu.
Ini kan yang kamu mau?
Supaya Aida cepat mati.
Dasar laki-laki pembawa sial buat anak saya.
Kami memang mau pergi.
Tapi ingat ya, Pak.
Jangan sekali-sekali bilang kalau anak saya itu anak sial.
Karena yang sial itu anak Bapak.
Karena sudah nyusahin anak saya.
Bangun, Aida.
dokter kau gimana
Mudah-mudahan baik-baik saja, Pak.
Saya khawatir dia shock karena benturan tadi.
Ini ibu. Kamu ada.
aku harus bangun ibu
Apa?
Cukup, cukup.
Cukup, saya bilang cukup, Ibu.
Kamu jangan ngotot.
Gak ada gunanya kamu maksa.
Aida ini anak Lila.
Pak, dia anak kandung saya.
Karena ibu nggak mau lagi kamu terlibat sama urusan mereka, Aksan.
Ibu cuma nggak mau kan aku tahu yang sebenarnya.
Ibu nggak mau kan kalau aku sampai tahu.
Aku bukan anak ibu.
Gara-gara ibu aku nyakitin Aida tadi, Bu.
Aku nyakitin Aida tadi.
Dengan ibu kayak gitu tadi.
Aku jadi semakin yakin.
Kalau aku bukan anak ibu.
Kamu, Aksan. Kurang ajar kamu.
Susah payah ibu ngebesarin kamu.
Sampai kamu jadi orang sekarang ini.
Yang kamu pikirin.
Cuma kamu udah nyakitin Aida.
Kamu pikirin nggak gimana perasaan ibu?
Pengorbanan ibu sama kamu selama ini.
Kamu pikirin gak?
Ibu tanya sama kamu sekarang.
Kenapa kamu gak mau jadi anak ibu lagi?
Apa karena ibu ini orang miskin?
Jadi kamu mau jadi anaknya Pak Umar?
Durhaka kamu, Aksan, durhaka.
Ibu, aku cuma mau yang sebenarnya.
Kebenaran apa yang kamu mau?
Ibu udah bilang kamu itu anak ibu.
Kamu anak ibu.
Kamu senang kan kalau ibu mati?
Masya Allah, Ibu.
Aku janji kalau ibu selamat.
Aku akan lakuin permintaan ibu apa pun itu, Bu.
Dan kalau perlu,
Aku akan jadi orang yang paling jahat di dunia, Bu.
Enggak, Ibu jangan ngomong gitu.
Aku nggak pernah niat mau nyakitin ibu.
Aku nggak pernah niat ngelukain perasaan ibu.
Aku nggak peduli ibu kandung aku itu siapa.
Buat aku, ibu adalah satu-satunya ibu buat aku.
Aku akan lakuin permintaan ibu apa pun itu.
Bahkan aku harus jadi orang jahat sekalipun.
Sesak nafas aja. Oh ya. Alhamdulillah Aida sudah agak sehat.
Saya permisi dulu ya.
Dokter, kelihatannya Aida masih lemas.
Apa tidak sebaiknya Aida dibawa dulu ke rumah dokter?
Supaya bisa dirawat secara intensif.
Saya takutnya di sini kalau nanti Aksan sama ibunya datang ke sini.
Bisa membuat Aida lebih sakit lagi nanti.
Janji saya akan menjaga Aida dengan baik, Pak.
Aida, kita pulang sekarang ya.
Tante Nena di mana, Pak?
Kok nggak ada di sini?
Tolong, Bu, jawab, Bu.
Ya Allah, apa aku emang harus katakan yang sebenarnya sama dia?
Tapi gimana dengan Aida?
Jantung barunya nanti tidak bisa menerima semua ini.
Ya Allah, hamba bingung sekali.
Bu, jawab, Bu, jawab.
Aku.
nanti aku taro
aduh aku ingin posisi
Aku
Saya rasa sebaiknya masalah ini jangan dibahas dulu, Bu.
Karena saya khawatir ini bisa berpengaruh terhadap jantungnya Aida.
Memang saat ini jantungnya Aida sudah baru.
Tapi kita harus menjaga kestabilan emosinya Aida, Bu.
Lagi pula kan ibunya Aksan juga udah ngomong kalau mereka hanya pura-pura.
Jangan dimasalahkan lagi.
Aida itu emang anaknya Lila, bukan anaknya Bu Nena.
Apa aku aja yang memang terlalu berharap?
Kalau Aida bukan anakku, lalu.
Lalu di mana sekarang anakku?
Tante jangan sedih lagi ya.
Aida yakin suatu saat pasti Tante akan nemuin anak Tante lagi.